Kita ke informasi yang lain. Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menggelar simulasi pemungutan dan penghitungan suara dengan desain formulir dan surat suara yang disederhanakan untuk pemilu 2024.
Simulasi ini dilakukan agar KPU mendapatkan masukan dari masyarakat terkait formulir dan surat suara yang efektif bagi peserta dan penyelenggara di pemilu 2024.
Acara simulasi pemungutan dan penghitungan suara digelar di gedung KPU RI Pusat, Menteng, Jakarta Pusat.
Simulasi akan diikuti oleh 100 responden yang terdiri dari perwakilan partai politik, LSM bidang kepemiluan, akademisi, hingga perwakilan anggota DPR, DPD, dan juga Bawaslu.
Ketua KPU RI Ilham Saputra menegaskan acara simulasi ini digelar sebagai tanda keseriusan anggota KPU RI periode 2017-2022 dalam menyelenggarakan pemilu pada 2024 yang akan datang.
Simulasi pemilu ini untuk menemukan formula tepat pada pemilu 2024.
Dan bagaimana proses juga bagaimana evaluasi yang sudah dilakukan, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Ausirion Dholu.
Halo, selamat siang Rio. Jadi sejauh ini bagaimana jalannya simulasi pemilu 2024 kali ini?
Ya, selamat siang Daniar. Benar sekali bagaimana Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia menggelar simulasi pemungutan dan juga penghitungan suara.
Dengan surat suara yang disederhanakan untuk pemilu 2024 yang akan datang.
Bagaimana simulasi ini adalah simulasi yang ketujuh yang dilakukan oleh KPU pusat.
Karena memang telah berlangsung sejak pada tahun lalu.
Mendengarkan aspirasi dan juga opini dari masyarakat terkait dengan efektivitas dan efisiensi.
Jika surat suara disederhanakan.
Nah, sekarang saya akan mengajak Anda untuk merasakan secara langsung bagaimana rasanya jika kita menjadi seorang pemilih di pemilu 2024 yang akan datang.
Kalau kita ingat pada pemilu 2019 lalu kita disajikan dengan 5 surat suara dengan kotak suara yang berbeda-beda.
Terkait dengan pemilihan dari presiden dan juga wakil presiden.
Lalu kemudian ada DPR.
RI, DPRD tingkat lokal, dan juga DPD.
Dan namun kali ini KPU menyajikan dua kotak, dua TPS begitu.
Kalau Anda lihat di belakang saya, ini ada TPS pertama.
Yang di sana disajikan tiga surat suara.
Yang pertama untuk pemilihan presiden dan wakil presiden.
Dan akan digabung dengan pemilihan DPR RI.
Lalu kemudian yang kedua adalah pemilihan anggota DPD.
Dan yang ketiga, surat ketiga yang isinya adalah DPRD.
Provinsi dan juga DPRD tingkat kabupaten dan kota.
Nah, sekarang saya ada di TPS 2.
Yang mana akan disajikan dua surat suara saja.
Yang pertama adalah pemilihan presiden dan wakil presiden.
DPR RI, DPD, dan DPD.
Dan nanti pada surat kedua ada disajikan pemilihan DPRD provinsi dan juga DPRD kabupaten atau kota.
untuk mencobanya saya akan mencoba
Selamat siang, Mas.
Ini saya harus registrasi dulu.
Saya harus tanda tangan dulu.
Karena nama saya sudah tersedia di sini.
saya tanda tangan disini ya mas ya
Setelah tanda tangan, saya harus minta surat suara langsung di situ ya.
Selamat siang, Mbak.
Ada surat suara yang saya bisa terima untuk nanti dipilih?
Ini ada dua ya.
Perbedaannya apa, Mbak?
Perbedaannya di sana ya?
Untuk surat suara yang di sini dan yang di sana ya?
Yang di sana tadi kan 3 surat suara.
Tiga surat suara itu terdiri dari presiden,
Nah, kemudian DPRD provinsi dan DPRD kabupaten kota.
Nah, di sini dua surat suara.
Masing-masing surat suara seperti yang ini.
Ini dari surat suara untuk presiden, DPR, dan DPD.
Jadi ini pemilu nasional satu surat suara.
Ini tingkat lokal.
Itu tingkat lokal DPRD provinsi dan DPRD kabupaten kota dalam satu surat suara.
oke terima kasih banyak
Nah, ada dua surat suara yang akan saya terima.
Ini dipilih oleh KPU untuk melaksanakan pemilu 2024 yang akan datang.
Di mana dalam surat ini bentuknya pun hampir sama dengan surat suara yang ada pada pemilu 2019 yang lalu.
Namun ini kita dapat menerima dua saja.
Karena memang pada pemilu yang lalu kita menerima ada 5 surat suara yang harus kita pilih dalam kotak suara.
Kita akan coba buka di dalam kotak suara yang ada di tempat ini.
Yang pertama ada Presiden dan Wakil Presiden, anggota DPD, dan juga anggota DPR RI.
Cukup sulit karena memang bentuknya pun lumayan besar.
Dengan ukuran 51 kali 84.
Cm dengan asumsi jumlah partai ada 16 partai yang akan menjadi partisipasi dalam pemilu 2024.
Yang pertama kita bisa lihat bagaimana ada pemilihan presiden wakil presiden dengan ada 4 pilihan.
Lalu kemudian di bawahnya ada anggota DPR RI.
Bagaimana dengan partai-partainya, dengan nama-nama dari kadernya yang dapat kita pilih di sana.
Dan paling bawah adalah pemilihan anggota DPD RI.
Cara memilihnya pun masih sama.
Yang dikatakan tadi oleh Ketua KPU Pusat.
Bagaimana Ilham Saputra menyatakan bahwa dari evaluasi yang disampaikan oleh publik terkait dengan cara memilihnya.
Ini masih sama dengan mencoblos.
Yang pertama kita mencoblos dulu.
Dan kemudian kita juga bisa memilih anggota DPR RI-nya.
Kita pilih nomor 6 dengan partai jeruk begitu.
Yang terakhir adalah anggota DPD.
Surat suaranya kita lipat kembali untuk nanti kita masukkan ke dalam kotak suara.
Dan yang kedua.
Ini adalah surat suara untuk tingkat lokal atau anggota DPRD provinsi dan juga kabupaten kota.
Sebuah sarung tangan ke tempat sampah yang telah disediakan.
Tertera bagaimana ada dengan ukuran 42,65 cm dengan asumsi yang sama bahwa ada 16 partai yang akan ikut berpartisipasi dalam pemilu 2024.
Terlihat bagaimana ada dua pembagian.
Anggota DPRD provinsi dan di bawahnya adalah anggota DPRD kabupaten kota.
Dengan cara yang sama kita memilih dengan cara mencoblos.
Dan ini akan menjadi salah satu pilihan kita.
Dan dengan cara ini kita sudah memilih dengan asumsi pada pemilu 2024 datang.
Dan kita akan memasukkan ke dalam kotak suara yang sudah tersedia.
Selamat siang, Pak.
Setelah memilih ini saya masukkan ke dalam kotak suara.
Ada dua kotak suara. Ada dua.
Yang tebal tadi yang warna merah dan warna kuning.
Oke, kalau ini berarti dari DPRD.
DPRD sebelah sana.
Masukkan sebelah sini.
Itu untuk presiden, DPR, dan DPD. Oke, kalau ini untuk yang presiden, tingkat nasional kita masukkan sebelah sini. Ya.
Kalau sudah selesai, artinya kita harus masukkan tinta. Tinta. Oke.
Jari kelingking ya.
Ini untuk menandakan bahwa kita telah memilih dalam simulasi pemilu 2024 yang akan datang.
Nah, pendapat saya dari saat saya mencoba dari awal hingga akhir ini memang ini cukup berbeda.
Jika kita bandingkan dengan pemilu 2019 yang lalu.
Lebih simpel kalau kita lihat bagaimana pada saat itu, pada pemilu 2019 yang lalu kita harus menerima 5 surat suara dengan satu genggaman.
Dengan kertas yang cukup besar.
Ini nampaknya cukup menyulitkan untuk bagi kita untuk memilih dalam pada saat itu.
Dan memakan waktu yang cukup lama.
Kalau tadi kita bisa lihat bagaimana prosesnya pun cukup singkat dengan dua surat suara.
Yang memang mungkin nanti akan tertera banyak nama di dalam surat suara tersebut.
Yang mungkin kita harus melihat secara detail siapa saja nama dan juga partai politik yang tersedia.
Yang ikut berpartisipasi dalam pemilu 2024 yang akan datang.
Dan namun ada satu catatan yang mungkin akan menjadi masukan bagi KPU pusat dalam menyelenggarakan pemilu.
Jika nantinya ada sengketa pemilu begitu.
Jika ada pihak-pihak yang merasa
Bahwa tidak puas akan satu.

Begitu yang artinya.
Misalkan tadi saya lihat ada dalam satu kertas lembar pertama ada pemilihan presiden dan wakil presiden.
Ada DPR RI dan juga anggota DPD.
Jika nantinya hanya dilakukan sengketa pemilu pilpres.
Artinya kita harus membuka semua kertas suara.
Dan kita bisa melihat secara langsung bagaimana dalam satu kertas itu terisi pemilihan presiden dan wakil presiden.
DPR RI dan juga DPD.
Artinya nanti dalam proses persidangan maupun dari pengawas pemilu itu sendiri.
Dapat melihat jika publik memilih siapa saja di dalam kertas suara tersebut.
Karena kalau kita lihat pada pemilu 2019 yang lalu,
Jika ada sengketa pemilu pemilihan presiden.
Artinya yang akan dilihat hanya kotak suara dalam pemilihan presiden dan wakil presiden saja.
Artinya nanti para pengawas dan juga dalam proses persidangan.
Dapat melihat seluruh kertas suara yang dipilih oleh publik. Daniar.
Ausirion Dholu, terima kasih untuk laporan dan juga penjelasan Anda.
Cukup menarik ya.
Surat suara yang disederhanakan.
Membuat masyarakat lebih mudah.
Tapi yang paling penting bagaimana pelaksanaannya.
Pemilunya jadi ya 2024.
Ausirio, selamat kembali memantau di KPU Jakarta.